Mantan Direktur PT Murakabi Sejahtera, Deni Arto Suwartono menyebut dokumen perusahaan dan settlement aset dibuat oleh Irvanto Pambudi, keponakan Setya Novanto yang memiliki saham di perusahaan itu.
Ia juga mengakui jumlah pegawai yang tertera dalam dokumen adalah fiktif.
Deniarto yang dihadirkan sebagai saksi sempat ragu menyebut jumlah pegawai PT Murakabi secara pasti.
Ia hanya mengingat ada 4 orang yang bekerja di perusahaan itu pada tahun 2010.
Sementara dalam dokumen PT Murakabi disebutkan jumlah pegawai 13 orang di luar komisaris dan direktur.
Sementara saksi lain Andika Monorfa mengaku kerap bertemu almarhum Yohanes Marlim, pengusaha penyedia fingerprint IKTP yang tewas di Amerika Serikat.
Jaksa penuntut umum menghadirkan saksi dari pihak swasta untuk menggali keberadaan PT Murakabi Sejahtera yang masuk dalam konsorsium pengadaan proyek KTP elektronik.
Diketahui PT Murakabi memiliki anak perusahaan PT Mondialindo.
Yang sahamnya dimiliki Setia Novanto.
KPK juga menduga PT Murakabi sengaja dibentuk menjadi salah satu perusahaan yang masuk dalam konsorsium KTP elektronik.
Sudah ada rekan saya Roni Satria di Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta.
Roni, pernyataan Ganjar Pranowo yang dikonfrontir terkait dengan pernah menerima uang berdasarkan dari statement Setya Novanto.
Bahkan Setia Novanto mengatakan pernah bertemu juga di Bali pada periode dua ribu.
Semua disangkal oleh Ganjar Pranowo.
Lalu bagaimana yang bisa Anda kritisi dari pernyataan saksi pada hari ini? Ya.
Selamat sore, Yuda.
Kita tahu bahwa Ganjar Pranowo selaku Gubernur Jawa Tengah ini hari ini memberikan kesaksian terhadap terdakwa Setia Novanto.
Dan tadi memang kalau kita lihat bantahan yang dikeluarkan oleh Ganjar Pranowo ini terkait ia menerima dan aliran dana KTP elektronik ini sebesar 520.
Dolar Amerika Serikat. Tadi disampaikan bahwa ia menolak secara terang-terangan kepada politikus Partai Golkar Mustokoweni saat itu.
Kemudian juga ia sempat diberikan sebentuk goodie bag yang berisi uang dari orang yang tidak dikenal.
Dan ia sempat lupa kapan dia mendapatkan goodie bag tersebut.
Nah, namun tadi setelah bantahan-bantahan tersebut disampaikan dalam persidangan, Setya Novanto memberikan kesempatan untuk berbicara.
Dan mengatakan bahwa.
Ia tetap meyakini bahwa Ganjar Pranowo menerima uang sebesar 520 ribu dolar Amerika Serikat ini.
Dan ini tidak ia yakini dari keterangan yang ia peroleh dari baik dari Miriam S. Haryani, kemudian Andi Agustinus atau Andi Narogong.
Dan juga dari Mustoko Weni selaku politikus Partai Golkar yang saat itu berada di anggota Komisi 2 DPR RI.
Nah, dari ketiga keterangan ini tadi Setia Novanto mengatakan bahwa ia telah mengklarifikasi.
Ataupun mendatangi karena penasaran apakah Ganjar Pranowo telah menerima atau tidak.
Karena memang disampaikan oleh Setia Novanto sudah ada pembagian kepada sejumlah anggota DPR.
Kemudian ia memastikan kepada Mustokoweni, memastikan kepada Miriam S. Haryani dan Andi Agustinus yang datang ke rumahnya ataupun ke kediamannya saat itu.
Dan memastikan bahwa ketiga orang ini mengatakan kepada Setia Novanto bahwa Ganjar Pranowo menerima uang sebesar 520 ribu dolar Amerika Serikat.
Ini bisa terlihat dalam persidangan ada saling bantah ataupun kontra informasi ataupun keterangan yang disampaikan oleh dua belah pihak.
Yang di mana kita tahu bahwa Ganjar Pranowo sejak awal persidangan dari baik persidangan yang ia menjadi saksi saat Irman dan Sugiharto.
Kemudian saat Andi Agustinus maupun saat sekarang ia didatangkan untuk saksi untuk terdakwa Setia Novanto pun tetap konsisten mengatakan tidak menerima aliran dana.
Sementara tadi Setia Novanto langsung membantah mengatakan
Bahwa mendapatkan keterangan dari ketiga orang ini.
Pertemuan di Bali yang disampaikan adalah tepatnya di Bandara I Gusti Ngurah Rai yang dikatakan ini terjadi secara kebetulan saat itu sekitar bulan Februari 2019.
Karena KPK sendiri telah memiliki rekor ataupun catatan terhadap penerbangan yang mereka lakukan di hari yang bersamaan, yaitu pada tanggal 6 Februari.
Meskipun nantinya mereka terbang ke lokasi yang berbeda.
Pertemuan yang dilakukan di salah satu lounge di Igusti Ngurah Rai ini.
Yang disinyalir menjadi tempat untuk mengkonfirmasi apa yang dilakukan oleh Setya Novanto terhadap Ganjar Pranowo yang mengatakan bahwa tidak usah galak-galak.
Seperti itu percakapan-percakapan yang juga disampaikan oleh Ganjar Pranowo dalam persidangan tadi.
Termasuk Setia Novanto juga mengatakan bagaimana respon dari Ganjar Pranowo yang mengatakan bahwa itu semua telah diatur oleh Khairuman.
Hanya sepotong-sepotong kalimat seperti itu tadi yang masing-masing pihak bisa dikatakan cukup berbeda ataupun berseberangan seperti itu, Yuda.
Namun lain halnya kalau kita lihat bahwa hari ini selain dari Ganjar Pranowo, saya juga ingin menyampaikan bahwa ada saksi lain yang juga dihadirkan, yaitu dari pihak swasta.
Khususnya yaitu mantan Direktur PT Murakabi Sejahtera.
Kita tahu bahwa PT Murakabi Sejahtera ini adalah salah satu PT ataupun perusahaan yang memegang konsorsium dari dalam konsorsium PNRI untuk pengadaan proyek KTP elektronik.
Tadi Deni Harto Suhartono ini menjadi saksi yang ditanyakan.
Oleh jaksa penuntut umum terkait dengan dokumen, aset, dan juga data-data yang dikumpulkan ataupun yang dibuat oleh Irvanto Prambudi.
Yang kita tahu bahwa Irvanto Pambudi ini adalah salah satu pemilik saham dari PT Murakabi Sejahtera yang merupakan keponakan dari Setia Novanto.
Dan tadi disebutkan bahwa apa yang disampaikan di dalam data tersebut adalah fiktif.
Kenapa? Karena tadi ditanyakan berapa jumlah pegawai di sana, kemudian apakah aset tersebut dalam waktu 1 tahun bisa mencapai puluhan miliar.
Kemudian saksi tidak bisa menjawab dengan baik, bisa dikatakan cukup ragu seperti itu.
Namun pada akhirnya menyatakan bahwa hanya ada 3 hingga 4 orang pegawai saja yang setiap hari bekerja di perusahaan tersebut.
Ini berarti jika data yang disebutkan ataupun dikumpulkan ataupun disampaikan ke dalam data yang untuk legitimasi data tersebut mencapai 13 pegawai itu adalah fiktif.
Dan tadi ini menjadi fakta baru yang diperkuat oleh jaksa penuntut umum untuk menentukan ataupun menggali seberapa besar perusahaan.
PT Murakabi ini benar-benar menjadi suatu bentuk upaya yang disengaja untuk dibentuk supaya pada akhirnya bisa menjadi bagian dalam konsorsium PNRI yang kita tahu bahwa mengadakan proyek KTP elektronik ini.
Kita tahu bahwa PT Mondialindo ini menjadi perusahaan milik Setia Novanto yang menjadi anak perusahaan dari PT Murakabi Sejahtera.
Nah, itulah rentetan kalau kita tahu bila saya mungkin.
Sedikit flashback juga apa yang pernah disampaikan oleh Andi Agustinus saat sidang-sidangnya di sebelum vonis seperti itu, Yuda.
Andi juga mengatakan bahwa ada upaya pengaturan bagaimana konsorsium tersebut telah diatur, perusahaan-perusahaan yang tender yang nantinya akan menang juga telah diatur.
Dan sedikit demi sedikit ternyata dalam persidangan ini sudah mulai terkuak seperti itu.
2,3 triliun rupiah.
Kembali ke Anda, Yuda.
Terima kasih Roni Satria untuk elaborasi Anda dan memang memberikan sedikitnya titik terang seperti apa dan keterlibatan beberapa nama tadi.
Karena ternyata ada perusahaan fiktif di balik ini untuk memenangkan tender.
Terima kasih untuk informasi Anda.
Roni Satria melaporkan langsung dari Tipikor Jakarta.